Bagaimana kalau Debbie yang jajanin mereka semua?
Bisa jadi, tapi cari jajan ke mana?
Pasti mereka sudah pulang. Gak mungkin jauh.
Tapi Jennifer itu pernah pergi sampai ke Cianjur, Bu.
Sama papanya, Bu Yola.
Iya, Bu, tapi Jennifer yang menunjukkan jalan.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga tua dibeli sugernya.
Biar tambah segar.
Gak cocok perut saya, Neng, minum susu.
Oh, Wak, mungkin karena perut Uwa lagi kosong minumnya.
Enggak, Neng. Enggak cocok di perut Mamang.
Wah, bisa buat anak sama istri di rumah.
Biar tambah sehat, tambah pintar.
Enggak, Neng. Makasih.
Enggak, Cek. Terima kasih.
Yaudah gak apa-apa.
Neng permisi dulu ya, Wak.
Si Aceng jam segini kok belum pulang juga.
Ke mana sih dia?
Apa dia lupa ya jemput Edward?
Jangan-jangan dia ke warung Entin.
Aduh, ke mana Aceng?
Bikin pusing aja.
Veronica udah pulang?
Ini juga mau cari ke sekolah.
Veronica tidak ada, pergi sama Debbie dan Jennifer.
Aduh, pada ke mana?
Ini juga lagi kita cari, Kang.
Ini sih peraturan sekolah nggak bener.
Masa punya HP gak boleh?
Coba kalau punya.
Kita cari ke mana lagi atukum?
Jangan takut, Doi.
Selama masih ada Aceng.
Pak, kita duluan ya.
Terima kasih, Bu.
Yuk main lagi, main lagi, main lagi.
Waalaikumsalam, Bu Yola.
Dokter Clara ada?
Dokter Clara ada?
Jennifer, Debbie, dan Veronica itu belum pulang jam segini.
Mereka pergi dari sekolah.
Ya sudah, saya masuk dulu ya.
Anu, ini sekolah sudah bubar, Pak?
Sudah, Pak, tinggal saya sendiri.
Sudah pulang semua?
Kalau begitu saya permisi dulu ya Bapak, Bapak.
Makasih, Pak, ya.
Kum tanya atuh kum.
Jeniper udah pulang belum?
Kamu mau
Belum nanya udah bilang udah.
Anak-anak semua itu udah pada pulang.
Berarti Jeniper juga udah pulang.
Apa mereka sudah pulang ya, Kum?
Jangan-jangan mereka udah di rumah Kang Dadang.
Tapi kalau mereka nggak ada di rumah.
Berarti mereka hilang.
Yang benar kamu, Ceng.
Positif, jam istirahat kedua mereka nggak ada.
Apa ada temannya yang ulang tahun, Bu?
Setahu saya nggak ada, Bu Yola.
Apa ada temannya yang sakit?
Kalau ada, pasti seluruh kelas datang menjenguk.
Lunchbox mereka masih ada, masih penuh.
Apa kemungkinan mereka keluar sekolah itu untuk mencari jajanan ya, Bu?
Veronica jarang bawa uang jajan.
Bagaimana kalau Debbie yang jajanin mereka semua?
Tapi cari jajan ke mana?
Pasti mereka sudah pulang.
Gak mungkin jauh.
Tapi Jennifer itu pernah pergi sampai ke Cianjur, Bu.
Sama papanya, Bu Yola.
Iya, Bu, tapi Jennifer yang menunjukkan jalan.
Yati di Timur Tengah jualan pecel juga.
Enggak, Kang. Yati kerja jadi pembantu di sana.
Tapi Yati nggak betah, Kang.
Kenapa nggak betah?
Emang nggak bisa pilih majikan yang lebih baik gitu?
Majikan bisa milih pembantu.
Tapi pembantu nggak bisa milih majikan.
Yati masih ada rencana berangkat lagi ke sana?
Nanti dapat majikan galak lagi.
Kalau Kang Ocat ngidernya ke mana aja?
Gak tentu, kadang-kadang di desa Ciraos.
Kadang-kadang keluar dari Desa Ciraos.
Assalamualaikum, Mang Ocad.
Gimana jualannya nih?
Alhamdulillah, Kang, tinggal sedikit.
Wah, terima kasih, Teh.
Saya mah tidak kuat makan pedas.
Hati-hati, jangan main api.
Saya duluan ya.
Aduh, ke mana sih si Aceng?
Lama amat, dari mana?
Kita juga nggak tahu mereka pada ke mana, Mak.
Tapi tasnya ada di sekolah.
Aceh mau bantuin nyari Debbie sama Jennifer dulu nya, Mak ya.
Buruan atuh cari.
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv
sampai jumpa di tv